Dua orang asal Kabupaten Ogan Komering Ulu Selatan, Sumatera Selatan, Rabu malam ditangkap aparat kepolisian setempat.
Keduanya diduga anggota kelompok teroris yang melakukan bom bunuh diri di Polres Solo, Jawa Tengah.
Kedua tersangka EW alias T dan RC alias CI ditangkap di rumah masing-masing di Desa Rantau Panjang dan Kelurahan Pasar Muara II, Kecamatan Muara II, Kabupaten Ogan Komering Ulu Selatan.
Keduanya memang sudah masuk daftar pencarian orang detasemen khusus 88 anti teror.
Saat penangkapan, polisi menyita dua pucuk senjata api rakitan jenis revolver berikut 20 butir amunisi.
Menurut Kapolda Sumatera Selatan, informasi keberadaan kedua tersangka diperoleh dari warga.
Informasi dari masyarakat mencurigakan, setelah kita profiling, ternyata bahwa dua orang tersebut adalah yang sedang kita DPO tahun yang lalu kaitan dengan bom bunuh diri yang ada di Surakarta.
Jadi kita bisa kembangkan.
Dan dua-duanya tertangkap hidup-hidup sekarang.
Menurut Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Selatan, dua tersangka yang ditangkap direkrut oleh Abu Faisal.
Abu Faisal pernah datang ke wilayah Oku Selatan dan meminta dicarikan senjata api rakitan.
Nah, dari 4 orang ini sudah ada yang ditangkap terdahulu dan ini sisanya 2 orang yang masih tinggal di Oku Selatan.
Dan dari hasil keterangan sementara didapatkan bahwa senjata api rakitan.
Dan itu berkembang di wilayah Oku Timur dan ini yang akan kita kembangkan.
Polda Sumatera Selatan terus bekerjasama dengan Densus 88 Anti Teror Mabes Polri untuk memutus rantai jaringan teroris ini.